Akhir-akhir ini ibu melihat kamu itu banyak sekali berubah.
Kamu itu semakin jauh dari Allah.
Kamu tidak pernah bersyukur.
Kamu selalu mengeluh.
Dan kamu juga selalu saja marah-marah dengan alasan yang tidak jelas.
Terutama kamu itu selalu aja pulang pagi.
Emangnya kalau malam kamu ngapain aja, Nak?
Bu, aku tuh gak berubah, Bu.
Ibu yang berubah.
Gue jadi bawel sekarang.
buka pintunya bu
Lari ke mana dia?
Ya, ke mana dia ya?
Udah, kita cari lagi.
Tapi nanti sejaman lagi.
Tunggu situasi benar-benar aman, ya.

Ya Allah, mana mungkin ibu setua dan selembut
Itu sudah membunuh orang.
Pasti dia punya alasan yang membuatnya terpaksa melakukan pembunuhan.
Siapa yang udah dibunuh sama Bu Mariam?
Ceritanya panjang, Yes.
Aduh, aku kepo banget nih.
Apa yang bisa membuat Bu Mariam sampai membunuh orang?
Bukannya kamu bilang dia tuh udah tua ya?
Lupa kalau lagi siaran aku sampai kebawa emosi nih.
Ayo, Shana, silahkan kamu lanjutin dulu ceritanya.
Rumah siapa ini, Jeng?
Bagus banget ya.
Oh, ini rumahnya Bu Mariam.
Janda tua yang tinggal sama anaknya.
Mereka juga baru setahun tinggal di sini.
Sebelumnya mah rumahnya kecil, jelek.
Oh, baru setahun.
Nggak ngerti juga sih.
Kalau udah punya rumah gede kayak gini.
Udah pasti rumah orang kaya.
Ih, saya juga bingung mau jawabnya.
Dibilang kaya, orang-orang di sini nggak ada yang tahu bisnisnya apa.
Bu Mariamnya sih nggak pernah ke mana-mana tuh.
Udah tua. Katanya sih anaknya yang bisnis.
Gak tahu jualannya apaan.
Gak ada yang tahu.
Gak ngerti juga halal apa haram bisnisnya.
Ya udah yuk ah.
Kamu pulang gak kasih salam?
Gak cium tangan ibu?
Aduh, udah jangan bahas-bahas itu dulu deh.
Otak aku lagi mendidih nih.
Kamu minum dulu ya, Nak. Biar tenang.
Cerita sama ibu.
Mungkin ibu bisa kasih solusi buat kamu.
Aduh, Ibu bisa apaan sih?
Ini masalah bisnis aku, Bu.
Malah buntung hari ini.
ibu bisa berhenti
Yang membuat kamu rugi.
Ini tentang bisnis aku, Bu.
Aku dicurangin sama temen aku.
Akhir-akhir ini ibu melihat kamu itu banyak sekali berubah.
Kamu itu semakin jauh dari Allah.
Kamu tidak pernah bersyukur.
Kamu selalu mengeluh.
Dan kamu juga selalu saja marah-marah.
Dengan alasan yang tidak jelas.
Terutama kamu itu selalu aja pulang pagi.
Emangnya kalau malam kamu ngapain aja, Nak?
Aku tuh gak berubah, Bu.
Ibu yang berubah.
Gue jadi bawel.
selalu tinggal lewat highway